Kok ada sih di bumi ini orang sebal itu.
Kurang ajar tuh anak emang.
Gak tau apa gue udah tunangan.
Bener juga ya kata Talita.
Orang yang sakit jiwa.
Nggak betah di sini, I.
Lihat rumah kayak begini.
I nggak punya tanaman yang I bisa lampiasin emosi I.
Rumah I juga penuh dengan sarang laba-laba.
Coba anak I jadi Mas Sakti.
Nggak bakalan begini nih.
And siram-siram tanaman I yang mahal-mahal nih.
Dengerin suara I.
You kenapa nggak kerja, you?
You kenapa bengong? Kerja dong, you.
Ayah itu bukan pembantu kita lagi.
Jadi nggak usah nyuruh-nyuruh ayah lah.
Nggak usah galak-galak sama dia.
Justru ayah itu udah ngebantu kita.
Ayah cahaya ya, nggak apa-apa ya.
You kangen kan juga you?
Tuan mau minum?
Makanya you jadi sama Sakti.
Kalau you jadi sama Sakti.
Jadi pembokat kita lagi.
Betul nggak ya?
Nggak betah di sini.
Saya mau suapin Tuan saja, Nyonya.
I dikatain sama pembokat, I.
Ayo masuk kamar, ay.
You juga nyebelin you.
Semua orang nyebelin, minum.
Ngapain lagi lo ke sini?
Gue mohon baik-baik.
Ninggalin cewek gue.
Lo tau gak sih?
Orang yang paling sabar di dunia ini.
Dia pun gregetan ngadepin lo.
Dia udah tunangan sama gue.
Jadi gue mohon banget nih.
Gue mohon-mohon baik-baik banget.
Tunangan sama gue.
Tapi kalau lo ngarepin gue untuk berhentiin deketin Talita,
Itu nggak bakal terjadi. Gitu ya. Iya.
Pada nggak ada di rumah.
Rumah mewah kok nggak ada barang-barang berharga.
Soalnya saya kalau di rumah diem aja kan nggak enak.
Jadi saya bersih.
Gak usah repot-repot, Pak.
Di sini banyak pembantu saya yang suka bersih-bersih.
Mendingan Bapak ke kantornya anak saya.
Di sana lagi butuh banyak orang untuk bantu-bantu.
Jadi Bapak tunggu di luar biar saya telepon anak saya, Satria.
Ya, kalau Bapak mau ke sana.
Hari ini kita ke lokasi LSM Cahaya yuk.
Aku mau kita berdua ngerjain proyek ini dengan serius.
Aku mau proyek ini berhasil.
Biar kita bisa buktiin ke Sakti kalau tanpa dia kita bisa.
Kita nggak perlu takut lagi sama yang namanya sakti.
Biar hidup kita ke depan juga lebih baik tentunya. Ya, yuk, ayo. Company profile. Oke, siap. Iya, Nan. Yuk.
Kita bisa lihat nanti apa.
Ada asam bangun.
Taman juga di sini. Oh iya, bagus bagus.
Botanical di sini bisa kita manfaatkan. Iya, bisa, bisa. Oh iya.
Sebelah sana juga.
Bisa digunakan.
Oke, oh untuk yang di sebelah sini ya, nanti bisa. Untuk apa itu kira-kira? Bisa lah kita nanti kita rancang, kita manfaatkan untuk potensi yang baik.
Wah, ini tantangan buat I.
Talita agak susah orangnya.
Ini Tante Elga yang cantik, yang beautiful itu, you.
Kapan kita ketemu lagi? Hmm?
Eh, ngapain kamu di sini? Kerja dong.
Mereka itu hidupnya enak banget.
Tempat tinggal dikasih.
Nak, saya pengen kayak mereka.
Bapak pengen kayak mereka.
Umur Bapak berapa tahun?
Kalau mereka kan 60 tahun.
Kan kalau 20 tahun lagi kan umur saya jadi
Kan tinggal waktu sebentar, 20 tahun.
Apa ini? Kenapa? Kenapa?
Udah, makasih, Pak.
Bapak berapa umurnya, Pak?
Ini buat yang 60 tahun ke atas, Pak. Ya.
Kalau nunggu 60 kan kelamaan.
Saya juga kan orang susah.
Nggak punya tempat tinggal, nggak punya rumah.
Harusnya kan bersikap adil.
Jangan pilih kasih.
Ini udah peraturan, Pak.
Peraturan Pak.
Loh, loh, loh, loh.
Tolong, saya pengen masuk jadi mereka, Mas. Tolong.
Eh, Pak, ini apa-apaan sih?
Enggak, saya nggak akan lepasin.
Kalau saya nggak dikasih masuk kayak mereka.
Aduh, iya udah bangun, bangun, bangun, bangun, bangun.
Ya udah, Pak, diterima, diterima, udah. Iya.
bangun bangun bangun
Terima kasih, Mas.
Saya jodohin sama anak perempuan saya cantik.
Saya lihat dulu ke dalam, masih ada tempat nggak?
tunggu di sini aja sebentar
Ya, terima kasih.
Banyak taman lah ya di sini.
Kayaknya nggak perlu banyak perubahan.
Tapi ya tentu harus dirapihin banget ya biar potensinya tinggi.
Maaf sebentar ya.
Ini mama, mama lemes.
You mesti pulang. You
you mesti pulang sekarang
you mesti rawatan
Mesti rawat.
you mesti rawatan
you mesti rawatan
you mesti rawatan
Berat.
Iya deh, Talita pulang deh sekarang ya.
Yaudah, Mama tunggu di rumah.
Jaga diri dulu.
I paling jago memang I.
Begini Pak, kebenaran saya harus ninggalin lokasi ini.
Tolong diselesaikan masalah-masalah yang lainnya.
Ntar dicatat aja disampaikan ke saya.
Saya harus ada urusan penting.
Mari, Mas.
makasih ya pak terima kasih kerjasamanya
Ayo bohongin aku.
Jadi Nontalita pulang duluan ke rumah.
kita nyamperin yuk
itu itu itu
Masuk sini.
Talita!
Talita! I mau hair spa. Hair spa, manicure.
Pedicure, waxing. Boleh kan? Tenang.
Aja, Tan. Pokoknya.
Yang ngurus. I cuci.
Sini kan? Silakan, Bu. Kamu tahu?
Memanfaatin keadaan dengan cara kayak gini? Hamba.